Indonesia memasuki era baru menghadapi pandemi dengan membolehkan membuka masker di ruang terbuka.
Presiden Jokowi menyampaikan hal ini berdasarkan kondisi pandemi di Indonesia yang terkendali.
Sejumlah pihak sepakat dengan kebijakan ini, namun kehati-hatian perlu diterapkan.
Apakah Indonesia sudah benar-benar siap melonggarkan aturan buka masker?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Ada Bu Siti Nadia Tarmizi, Sesditjen Kesehatan Masyarakat Kemenkes Republik Indonesia.
Bu Nadia, selamat malam Bu, apa kabar?
Baik, Mas Reinhardt. Ya. Salam sehat.
Salam sehat dan ada Pak Triunis Miko, Pak Miko, epidemiolog dari UI. Selamat malam Pak Miko, apa kabar?
Selamat malam, Mas Rehat, kabar baik, alhamdulillah. Ya.
Baik, Bu Nadia dan Pak Miko, hari ini tentu sorotan publik adalah kebijakan pemerintah yang membolehkan membuka masker di ruang terbuka.
Saya ingin ke Bu Nadia terlebih dahulu. Saya ingin tahu apa pertimbangan utama pemerintah.
Bu Nadia, sampai akhirnya Presiden Jokowi melonggarkan aturan menggunakan masker, paling tidak sekarang di ruang terbuka boleh dilepas maskernya?
Ya, kalau kita lihat bahwa yang pahami ya Mas Reinhardt bahwa kebijakan pelonggaran masker ini bukan berarti kemudian pelonggaran kita lakukan betul-betul untuk kegiatan ya.
Yang kita tetap menghimbau.
Ya, untuk penggunaan masker ini pada di ruang publik yang terbuka, terutama kalau tidak bisa dihindari adanya kerumunan ataupun juga desak-desakan.
Nah, juga pada kelompok-kelompok tertentu yang rentan seperti lansia, anak-anak yang belum mendapatkan vaksinasi, orang yang komorbid, walaupun beraktivitas di tempat publik yang terbuka, kita anjurkan tetap memakai masker.
Dan kewajiban masker ini juga masih berlaku di tempat tempat transportasi publik ya.
Jadi artinya kewajiban memakai masker ini di ruang tertutup masih kita lakukan. Nah,
Ada pun yang menjadi dasar pertimbangan selain tentunya kita melihat bagaimana penerapan di negara-negara lain ya, bahwa kebijakan menggunakan masker di ruang terbuka itu memang sudah banyak dilakukan oleh berbagai negara, termasuk negara tetangga kita ya, seperti Singapura, kemudian Inggris, dan juga beberapa negara Eropa.
Di sisi lain kita juga melihat kesiapan kita.
Yang diukur dari indikator-indikator penanganan pandemi itu kecenderungannya terus turun dan berada pada angka yang cukup rendah.
62%. Jadi yang jadi penting juga adalah pada saat pasca Lebaran ya, artinya ini adalah 14 hari pasca Lebaran, kita melihat bahwa tentunya tidak ada klaster atau peningkatan kasus ya yang berkontribusi.
Oke, halo Bu Nadia, bisa dilanjutkan?
oke silakan bu
Iya. Oke, silakan Bu. Kalau kita lihat indikator-indikator tadi menunjukkan ya perbaikan-perbaikan ya, Mas Reinhardt.
Oke, baik Bu Nadia, kalau salah satu indikator misalnya setelah mudik Lebaran tidak ada klaster juga kenaikan kasus, apakah tidak terlalu dini Ibu untuk menyimpulkan memang tidak ada kenaikan kasus?
Bukankah itu juga bisa dilihat nanti di awal Juni sebenarnya?
Apakah benar benar situasinya aman?
Ketika setelah mudik Lebaran sudah selesai?
Ya, mengambil keputusan ini tentunya bukan didasari oleh kajian yang singkat ya. Artinya tadi melihat situasi-situasi berbagai negara dan juga tren daripada penanganan pandemi kita.
Dan kita merasa bahwa sudah bisa secara perlahan lahan ya merelaksasi untuk.
Jadi ini juga satu hal yang coba kita bangun ya, bagaimana masyarakat menyesuaikan proses dari pandemi yang sudah 2 tahun dengan berbagai pembatasan-pembatasan sosial termasuk penerapan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Nah, saat ini kita coba lakukan proses transisi dengan merelaksasi secara perlahan-lahan.
Menurut kita bahwa kita sudah siap, jadi keputusan ini adalah melalui pertimbangan dan kajian-kajian juga.
Oke, jadi sudah siap.
Untuk perlahan lahan merelaksasi aturan termasuk juga membuka masker, Bu Nadia?
Iya, betul sekali. Jadi termasuk upaya-upaya kembali lagi ya, membuka masker ini artinya bukan berarti kita meninggalkan penggunaan masker.
Membuka masker hanya di tempat publik, tetapi pun juga atau tempat terbuka, mohon maaf, tempat terbuka, tapi perlu diingat bahwa membuka masker pun dalam arti bahwa pada tempat-tempat.
Yang terjadi kerumunan atau orang-orang yang kemudian punya comorbid, lansia itu tetap kita himbau untuk menggunakan masker ya.
Oke, saya ke Pak Miko. Pak Miko, ada relaksasi aturan penggunaan masker, tapi tentu ada sejumlah catatan ya untuk lansia dan yang rentan dan lain sebagainya juga tetap harus menggunakan masker.
Dan di tempat-tempat umum tetap harus menggunakan masker begitu. Anda melihat kebijakan ini seperti apa?
Apakah memang sudah tepat, sudah saatnya?
Kita untuk bisa merelaksasi aturan pembukaan masker?
Ya, kebijakan pembukaan masker di tempat terbuka itu harus dilihat dalam dua hal ya.
Satu, apakah ini merupakan persiapan-persiapan untuk ke arah endemis begitu.
Yang kedua, apakah ini dianggap pandeminya atau epideminya sudah selesai atau wabahnya sudah selesai.
Jadi menurut saya ya sikap kita menurut saya.
Interpretasi saya adalah pemerintah menganggap ini persiapan untuk endemis.
Kalau kita endemis akan.
Dan negara-negara lain sudah melakukan.
Kemudian Jerman, kemudian Inggris, negara Eropa sudah membuka masker di tempat terbuka dengan catatan.
Tapi catatannya adalah di tempat terbuka di mana social distancing dapat diterapkan.
Jadi kalaupun kemungkinan.
Transmisi akan kecil begitu.
Dan ini menurut saya kurang catatannya aja.
Catatannya adalah harusnya di mana jaga jarak bisa diterapkan.
Kalau jaga jarak bisa diterapkan ya bolehlah.
Kalau jaga jarak seperti di gambar itu tidak dapat diterapkan ya.
Mana mungkin kita membiarkan transmisi COVID-19.
Jadi menurut saya harus didetailkan.
Di daerah mana, daerah terbuka mana yang boleh, kemudian di jalan rumah.
Kita itu lalu lalang kadang-kadang sepi, kadang-kadang ramai begitu.
Jadi menurut saya susah kalau tidak ada catatan.
Kalau menurut saya harus ada catatan adalah di area terbuka di mana jaga jarak dapat diterapkan.
Kemudian kalau lihat dari indikator-indikator COVID-19.
Saya jumlah kasus.
Memang sedang menurun.
Jadi kemarin 207, sekarang 3.
Nah, tapi saya sedih karena CFR kita masih tinggi.
Sekarang 17 kematian, kemarin juga 17 kematian.
Jadi menurut saya ini hati-hati.
Artinya apakah data kematian yang terlalu tinggi, apakah ini yang pencatatannya.
Kita masih under reporting atau terlalu rendah.
Jadi menurut saya kita harus hati-hati terhadap semua indikator COVID-19 di Indonesia.
Menurut saya kalau perlu kita lakukan survei dulu, survei antigen.
Bukan survei prevalen atau antibody begitu.
Seroprevalensi survei menurut saya perlu.
Tapi menurut saya sekarang ini apalagi untuk melepas masker perlu surveillance antigen.
Jadi menurut saya tidak.
Kalaupun kita menuju endemi, perlu surveillance antigen untuk menentukan berapa orang kasus COVID-19 di Indonesia.
Kalau bisa kalau perlu dilakukan di seluruh kabupaten, di seluruh provinsi, kita mau tahu kasus kita berapa sesungguhnya.
Berdasarkan surveillance-nya kan cuma 327 sekarang.
Hari ini dilaporkan.
Jadi menurut saya kita harus konfirmasi dengan survei.
Berapa kasus COVID di Indonesia yang terjadi.
Jadi kalau itu dilakukan maka penularan dapat dipastikan kalau kita buka masker tidak terjadi.
Apalagi kalau kasus kasus itu dapat diisolasi, Mas.
Begitu, Mas Renat.
Baik, Pak Miko.
Jadi menurut Anda indikator lainnya yang perlu ditambahkan adalah surveillance antigen sebelum kemudian membuat satu kebijakan.
Tapi di luar soal itu Pak Miko.
Anda melihat timingnya sudah tepat?
Sudah saatnya memang Indonesia perlahan-lahan melakukan relaksasi seiring dengan sejumlah angka-angka perbaikan yang tadi disampaikan Bu Nadia dalam kondisi pandemi kita?
Sayang, menurut saya boleh melepas masker, tapi catatannya di mana jaga jarak dapat diterapkan.
Kalau itu tidak ada berarti wah multi interpretatif.
Saya lihat di gambar tadi atau di gambar CNN itu, wow, luar biasa.
Artinya penularannya masih akan mungkin.
Jadi itu artinya orang yang tidak peduli dengan tidak pakai masker di tempat yang tadi terbuka jelas.
Tapi di mana kepada kemudian jaga jarak masih mungkin.
Kayak gini, satu pakai masker tidak atau tidak, ya artinya dia masih mungkin menularkan penyakit COVID-19.
Jadi, nah ini juga mungkin.
Kalau dia pakai masker atau tidak.
kalau pakai masker itu tidak
Masker tidak lagi turun atau tidak benar, dia akan menularkan.
Jadi minimalisasi penularan COVID-19 atau transmisi COVID-19.
Jadi kalau tidak ada catatan di daerah terbuka yang jaga jarak tidak dapat diterapkan, menurut saya itu kurang benar, Mas.
Bu Nadia, banyak juga yang kemudian mendorong pemerintah, oke mengeluarkan aturan ini.
Tapi harus didetailkan daerah mana saja.
Seperti mana ruang terbuka yang dimaksud.
Kemudian apakah ini berdiri sendiri atau kemudian disertai dengan imbauan yang lain.
Misalnya soal menjaga jarak tadi disampaikan oleh Pak Miko.
Apakah itu mungkin dilakukan, Bu Nadia, bahwa ada aturan yang lebih detail lagi terkait dengan kebijakan membuka masker ini?
Iya, jadi nanti akan ada surat edaran ya dari Satgas ya yang akan dikeluarkan untuk tentunya.
Mungkin secara umum ya, tapi cukup detail teknis ya untuk pelaksanaan pelonggaran daripada protokol kesehatan ini.
Terutama dalam penggunaan masker.
Tapi artinya kita harus mulai bertransisi ya, Mas Reinhardt ya.
Karena bagaimanapun juga kan kita akan menghadapi kondisi.
Sebenarnya pemerintah melakukan transisi ini secara bertahap.
Ini yang kita lakukan.
Makanya kemudian kita memulai dulu kalau kita ingat protokol kesehatan.
Di awal Ramadan bahwa kita sudah bisa melaksanakan ibadah sholat tanpa harus jaga jarak ya.
Artinya safnya sudah bisa dirapatkan.
Ini yang pertama, pelonggaran yang kita lakukan.
Nah, pelonggaran kedua setelah tentunya puncak arus mudik dan tentunya perayaan daripada Idul Fitri.
Kita mencoba untuk melakukan pelonggaran pembukaan masker di tempat tempat ruang terbuka.
Jadi ini kalau kita lihat adalah suatu proses.
Pentahapan yang harus menjadikan bahwa ini adalah persiapan kita ya.
Jadi memang kita tidak mengambil sikap bahwa kita secara langsung mengangkat semua melifted ya.
Semua aturan-aturan protokol kesehatan.
Karena kan pasti 2 tahun perlu penyesuaian ya. Nah,
Dan juga sesuatu yang jadi concern kita adalah kalau kita meliput protokol kesehatan secara cepat.
Bisa jadi nanti resiko penularannya itu akan terjadi peningkatan.
Tapi kalau kemudian kita bisa secara perlahan-lahan.
Maka laju penularan yang kita takutkan tadi itu masih akan terjadi.
Tetapi masih bisa kita kendalikan.
Oke, baik Bu.
Sebelum akhirnya kebijakan ini dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo.
Berapa lama kemudian ini mulai diamati oleh pemerintah atau oleh Kementerian Kesehatan situasi pandemi ini?
Sehingga akhirnya ini menjadi sebuah kebijakan yang baru.
Dan apa yang membuat akhirnya pemerintah begitu yakin ini sudah bisa siap dan sudah mulai dilonggarkan aturannya?
Padahal kemudian kita tahu juga sejauh ini tampaknya belum ada resistensi yang begitu kuat dari masyarakat untuk meminta untuk membuka masker.
Artinya memakai masker pun tidak ada masalah kan?
Itu berapa lama ini dipertimbangkan sebenarnya Bu Nadia?
Ya, kalau kita lihat negara pertama yang membuka masker itu kan rata-rata adalah negara.
Eropa dan Amerika ya.
Terutama Amerika ya, pertama kali karena cakupan vaksinasinya cukup tinggi ya.
Tapi kemudian kalau kita lihat terjadi juga peningkatan kasus.
Tapi kan peningkatan kasus yang terjadi di Amerika itu masih terkendali dengan baik.
Kalau kita lihat ya, pertama kali negara yang sudah tidak mewajibkan lagi ya masker, terutama pada kegiatan di luar ruangan.
Yang kedua kalau kita lihat Inggris.
Inggris itu jelas 1 April.
Dia sudah mulai tidak lagi mewajibkan masker.
Nah, kemudian kita lihat kemudian di 22 April itu Singapura menyatakan juga bahwa kebijakan penggunaan masker tidak dilakukan lagi di luar ruangan ya.
Tetapi kemudian beberapa hal seperti misalnya kebijakan kerumunan bahkan di Singapura itu sudah tidak ada lagi pembatasannya.
Jadi tentunya kalau kita melihat dari hal hal tersebut.
Negara-negara yang sudah melakukan.
Pelonggaran penggunaan masker tidak lagi menjadi kewajiban di kegiatan luar ruangan ini.
Sebenarnya sejak dari bulan April, Maret lah.
Maret, April terus kita lihat perkembangannya.
Terutama adalah pada saat negara tersebut tidak lagi mewajibkan masker di ruang kegiatan luar ruangan.
Bagaimana dampak terhadap peningkatan kasus.
Itu yang pertama kita lihat.
Yang kedua, bagaimana munculnya varian-varian baru.
Yang kemudian berpotensi terjadinya peningkatan kasus juga ya.
Kalau kita lihat misalnya BA 212.1 itu dia mulai banyak di Amerika Serikat ya.
Dan mulai terlihat ada peningkatan walaupun sangat kecil ya.
Juga di Jepang.
Kemudian juga di negara negara lain itu kita terus pantau.
Yang sudah melakukan relaksasi terhadap pembukaan masker.
Jadi ini sudah.
Kalau kita bilang ya dari awal April lah sudah kita pantau.
Tapi kita lihat tadi perkembangan pandemi di negara kita.
Terutama pasca arus mudik kemarin ya.
Oke, baik, menarik.
Pak Miko, kebijakan yang dilakukan di negara negara lain juga menjadi salah satu referensi.
Mengapa kemudian kita bisa melakukan pelonggaran menggunakan masker.
Tadi Anda mengingatkan bahwa ini penting untuk didetailkan ya.
Seperti apa menurut Anda?
Aturan ini harus diimbangi dengan aturan yang lainnya atau penjelasannya.
Dan apa dampaknya jika kemudian ini dibiarkan begitu saja?
Apakah ini akan berdampak terhadap kelengahan masyarakat lagi atau bagaimana?
Setelah hampir 2 tahun membangun budaya untuk menggunakan masker.
Kami harus segera break.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Pak Miko, banyak yang mengkritik, mengkoreksi sejumlah pakar atau epidemiolog yang lain juga.
Meskipun juga tidak sedikit yang mendukung kebijakan ini.
Agar pemerintah mengoreksi soal pelonggaran menggunakan masker.
Tapi ini sudah disampaikan, sudah dinarasikan.
Nah, menurut Anda harus dirinci seperti apa kemudian narasi ini disampaikan?
Sehingga masyarakat juga tidak menjadi bingung atau tidak menjadi masalah ke depannya.
Ya, kalau kita melihat kebijakan itu takut terhadap penularan COVID-19.
Berarti pembukaan masker itu harus dengan catatan.
Jadi jaga jarak bisa jaga atau diterapkan di area terbuka tersebut.
Jadi itu catatan saya.
Kemudian kalau kita melihat negara negara lain.
Kemudian Jerman, Inggris, Australia bahkan pernah dibuka pada waktu Natal kemarin.
Karena kasus di Canberra sudah 9.
Di sisi satu, begitu satu kasus.
Bahkan itu satu kasus di Sydney.
Kemudian dilepas dan kemudian membludak kasusnya.
Sampai 4.000 kasus di Australia.
Jadi rakyat Australia marah dengan penentu kebijakan tersebut begitu.
Jadi menurut saya jangan mengulang sejarah yang jelek.
Amerika juga menurut saya tidak sebagus dari ceritanya begitu.
Jadi menurut saya Amerika membuka masker awal-awal pada waktu zaman sebelum Biden.
Sesudah Biden itu akan lebih baik dibanding sebelum Biden.
Jadi menurut saya kita harus belajar.
Menurut saya kita harus belajar dari semua negara.
Tidak semua negara kemudian kalau membuka itu artinya benar.
Jadi kita harus belajar dari yang benar.
Kalau kemudian di Inggris membuka masker itu di tempat terbuka dengan catatan itu social distancing bisa diterapkan, itu bagi.
Jadi mari kita belajar dengan meniru yang benar-benar begitu.
Jadi kalau di Amerika itu cakupan imunisasinya sudah cukup tinggi ya.
Kita belajar itu.
Jadi kita harusnya melihat cakupan imunisasi sudah tinggi.
Kemudian juga.
Membatasi penularan itu dengan catatan boleh melepas masker pada daerah terbuka atau area terbuka pada jarak bisa diterapkan begitu.
Kalau tidak, jangan membiarkan transmisi itu terjadi.
Jadi menurut saya harusnya pemerintah menjaga jangan sampai seperti Australia sudah turun sampai 9 kasus atau satu kasus.
Bahkan jadi meningkat lagi.
Ini kan kita masih 300 kasus.
Kemudian masih 327 hari ini.
Kemudian jangan hati-hatilah.
Hati-hati benar supaya kita tidak naik lagi begitu.
Jadi ini bukan fase transisi, tapi memang kasus COVID-19 di Indonesia sedang turun.
Jadi bisa meningkat lagi kalau kita tidak menjaga transmisinya atau penularannya.
Jadi mari kita jaga.
Jangan bersandar pada antibody yang terjadi atau survei antibody.
Jujur saya, anak saya 3 kali divaksinasi tetap terkena.
Jadi bukan berarti tidak terkena begitu.
Jadi menurut saya titer antibodi, mari kita pastikan bahwa titer antibodi seberapa tinggi itu bisa memproteksi dari infeksi COVID.
Jadi menurut saya mari kita bersifat hati-hati karena juga vaksin itu baru dikembangkan dalam waktu 9 bulan, sangat cepat.
Jadi menurut saya ya, sifat hati-hati itu harus dipikirkan dan harus belajar dari negara-negara lain.
Begitu. Kita contoh yang baik, jangan dicontoh yang jelek begitu.
Ada preferensi dari Anda, Pak Miko, negara mana yang kemudian bisa kita contoh sebagai negara yang sudah melepas
Masker dan situasinya tetap baik-baik saja begitu kira-kira.
Nggak ada, Mas.
Negara yang melepas masker tidak ada yang kasusnya baik baik saja.
Tetap ada peningkatan.
Oke, baik Pak Miko, bagaimana dengan rencana atau argumentasi bahwa kita harus optimistis menuju ke endemi ya?
Dari pandemi ke endemi. Kemudian.
Salah satu langkah atau starting point untuk kemudian menuju ke arah sana adalah relaksasi yang dilakukan dengan beragam pertimbangan yang tadi sudah disampaikan.
Bahwa situasi sudah mulai membaik.
Bahwa itu memang penting untuk dilakukan untuk melakukan relaksasi.
Karena tidak mungkin juga kita kemudian terus menerus ada di era pandemi tanpa menuju ke era endemi.
Di mana salah satu upayanya adalah dengan melakukan relaksasi masker, tapi tentu dengan berbagai pertimbangan.
Yang pertama adalah tujuan kita.
Kita akan menurunkan jumlah kasus COVID seberapa tinggi begitu.
Jadi itu kita harus tentukan di awal.
Jadi kita tahu tujuannya.
Kemudian sebaran penyakit COVID-nya itu ada di 20 atau 30 distrik atau kabupaten, kota, atau di seluruh provinsi begitu.
Jadi kita harus benar-benar melakukan.
Bahkan China punya kebijaksanaan itu zero cases.
Jadi itu luar biasa.
China. Walaupun Shanghai menderita, dia nggak peduli pada penderitaan rakyatnya.
Ya, karena ekonomi.
Jadi menurut saya tujuan kita, kita harus tetapkan.
Jadi WHO harus menetapkan tujuan semua negara yang punya kasus COVID.

Jadi menurut saya harus ada titik yang

Negara negara yang punya kasus COVID.
Jadi harusnya itu pertama kali ya harus ditentukan oleh negara kita.
Yang kedua baru jalannya kita buat.
Jangan jalannya kita buat tapi tujuannya kita tidak tahu.
Jadi jangan seperti itu.
Jadi menurut saya jalannya kita buat, roadmapnya kita buat.
Tapi kemudian titik yang dituju kita tidak tahu.
Jadi menurut saya itu kita tentukan.
Kemudian mari kita menuju ke titik itu.
Jadi menurut saya prevalensi COVID yang mau dicapai oleh negara kita, kita harus tentukan.
Kalau tidak, ya WHO harus menentukan titik itu.
Jadi kalau tidak, kita mau jalan ke mana sih begitu.
Jadi itu harus ditentukan.
tidak bisa tidak begitu
oke baik pak miko

Jadi menurut Anda tidak ada contoh yang paling terbaik dari negara-negara lain dalam kebijakan melepas masker.
Padahal salah satu preferensi kebijakan ini adalah juga melihat dari apa yang terjadi di negara lain, Pak.
Ya kalau China sebagai acuan, mana mungkin kita meniru China begitu, Mas.
Jadi dia pakai bahwa di negara bagian tidak boleh ada kasus.
Jadi kalau itu dilakukan itu bagus.
Tapi negara kita nggak mungkin melakukan.
Kalau mau kita berkorban ekonomi kita seperti di Shanghai begitu atau di negara China.
Jadi nggak mungkin.
Jadi menurut saya kita harus menentukan tujuan kita, apakah mau seperti China atau mau ya negara kita begitu.
Atau seperti Australia atau seperti Amerika begitu.
Jadi kalau menurut saya kita meniru jalan Amerika begitu.
Yang tidak tahu titiknya, kemudian jalan ya pokoknya hidup berdampingan dengan COVID.
Jadi menurut saya itu bukan jalan yang terbaik.
Menurut saya harus kita tentukan titik prevalensinya.
Dan sebarannya juga harus kita tentukan.
Mari kita tentukan sebaran kasus COVID itu begitu, Mas.
Bu Nadia, benarkah kita kemudian meniru negara Amerika Serikat dalam hal relaksasi aturan kebijakan masker ini?
Ya, bukan hanya Amerika ya, Mas Reinhardt.
Jadi mungkin yang saat ini ya.
Menjadi indikator antara kita dalam menuju endemi tadi adalah bagaimana terutama indikator PPKM yang kita gunakan itu betul berada pada transmisi level 1 ya.
Kalau kita lihat transisi level 1 ini adalah di mana angka tentunya kematian itu tidak boleh lebih dari
Harus kurang dari 1 per 100 ribu penduduk.
Dan angka kesakitan itu kurang dari 5 per 100 ribu penduduk.
Di samping itu tadi ya bahwa testing tracing dengan indikator 1 banding 1 per 1.000 penduduk per minggu untuk testing dan perbandingan untuk tracing 1 banding 12 sampai dengan 14 itu tetap kita terapkan.
Jadi memang kalau kita lihat sebaran dari berapa banyak yang nanti akan tercapai itu memang kita belum detail sampai ke sana ya Mas Rehat.
Tapi secara nasional.
Indikator yang akan kita capai.
Itu adalah PPKM level 1 yang ada pada tingkat nasional maupun provinsi dan kabupaten kota.
Walaupun nanti variasinya di dalam daerah itu ya akan berbeda.
Sambil menunggu ya tentunya WHO sendiri saat ini dengan para expertnya juga sedang membahas ya indikator bagaimana.

Sebuah negara itu bisa mengendalikan pandemi.
Dan kemudian juga nanti apakah keputusan untuk menyatakan pandemi ini selesai dan atau tidak.
Ini yang tentunya sedang lagi dibahas oleh para ahli.
Tapi kan kita tidak bisa menunggu para ahli selesai diskusi, keluar pedoman dari WHO, baru kita mulai proses itu.
Tapi di masa pandemi ini saya yakin negara-negara itu juga mencari bentuk bagaimana kita bisa menyelesaikan pandemi ini.
Bahkan seperti Inggris, Amerika, ataupun juga tadi disampaikan Pak Miko bahwa China pun sebenarnya mengambil kebijakan zero cases walaupun ya berdarah-darah ya.
Tapi itu dirasakan bahwa Indonesia tidak mungkin mengambil kebijakan seperti itu.
Sama seperti banyak negara pada waktu mereka memilih untuk melakukan lockdown.
Negara negara termasuk seperti Australia melakukan lockdown full.
Tapi kemudian Indonesia tidak memilih lockdown sebagai salah satu solusi.
Tapi kita tetap menjalankan yang kita sebut sebagai PPKM.
Di mana kebijakan rem dan gas ya, kapan harus kita membatasi kegiatan masyarakat, kapan kita harus melonggarkan, itu menjadi pilihan kita.
Nah, itu juga proses menuju endemi ini kita menggunakan setidaknya indikator PPKM level 1 dulu.
Oke, artinya ke depan nanti secara nasional akan semua daerah diterapkan PPKM level
Jadi kita nanti akan.
melihat bahwa mungkin dalam waktu 2 minggu atau 3 minggu semua itu berada pada level.
nah itu yang artinya tanda tanda kita sudah bisa menyatakan bahwa pandemi ini akan bisa akhirnya indonesia sudah bisa menuju keluar dari situasi pandemi
Bisa mungkin menyatakan bahwa pandemi ini akan bisa akhir, artinya Indonesia sudah bisa menuju keluar dari.
Oke, baik. Bu Nadia, berarti kebijakan pelonggaran masker ini juga akan terus.
Dipantau ya, bagaimana kalau kemudian situasinya kasusnya naik, artinya ini mungkin saja ditarik kembali atau kemudian diwajibkan lagi menggunakan masker di semua tempat.

ya kembali lagi ya bahwa protokol kesehatan atau pelonggaran aktivitas yang kita lakukan saat ini ya

yang kemudian menjadi gelombang keempat atau potensi potensi yang kemudian
meningkatkan kematian kemudian meningkatkan juga pelayanan di rumah sakit
Pasti kita akan melakukan upaya upaya intervensi untuk mengendalikan laju penularan ini.
Jadi artinya ya kalau melihat PPKM level 1 itu semua aktivitas masyarakat hampir kembali bisa normal.
Nah, makanya kemudian kita coba evaluasi kalau semua sudah mencapai level.
Satu dan juga kemudian kita bisa lihat perkembangannya stabil dalam beberapa minggu ya.
Ini bisa kemudian kita putuskan ya.
Mungkin Indonesia sudah bisa mulai tadi pada kondisi menyelesaikan pandemi ini.
Ya, baik. Bu Nadia, sudah diakui juga oleh Pak Menkes bahwa ini relaksasi ini bagian menuju ke transisi ke endemi.
Artinya ada target dari pemerintah ya Bu Nadia bahwa tahun ini.
Tidak kita sudah betul-betul masuk ke era endemi dan setelah relaksasi masker tentu ada relaksasi relaksasi yang lain.
Termasuk juga tadi penerapan PPKM level 1 secara nasional.
Ya, betul sekali.
Jadi kita tahu ya, event-event misalnya pertandingan seperti kemarin ya, event MotoGP, kemudian Mandalika.
Juga kemudian kita lihat pertandingan seperti liga.
Liga yang kita lakukan, kemudian pertandingan basket, bahkan juga nanti konser musik kan sudah mulai kita bisa lakukan.
Tapi tentunya masih ada pembatasan-pembatasan.
Nah, ini juga kalau kita lihat kan bagian juga proses kita menuju endemi tadi, kesiapan kita tadi.
Oke, Pak Miko, kalau Anda pribadi, Anda optimistis bahwa kita memang sudah akan siap masuk ke era endemi COVID-19?
Jadi menurut saya kasus ini tidak sebanyak pada gelombang kedua maupun gelombang ketiga begitu.
Jadi kasus COVID-19 di Indonesia sedang menurun.
Saya sepakat. Kemudian saya juga berharap terus begitu.
Jadi tidak berharap naik lagi begitu.
Jadi walaupun saya kritisi, saya berharap turun, Mas.
Orang Indonesia umumnya lah.
Jadi kalau sebenarnya lepas.
Juga saya berharap, tapi saya hati-hati begitu.
Jadi menurut saya potensi itu akan menurun menurut saya lebih besar dibanding potensinya akan meningkat begitu.
Oleh karena itu kita harus hati hati begitu.
Jadi menurut saya hati-hati itu mari kita jadikan potensi itu menurun begitu.
Kalau kita lihat tadi bahwa sebelum Lebaran dengan dibandingkan dengan Lebaran itu meningkat dua kali loh, hati-hati.
Jadi menurut saya hati-hati, ada potensi meningkat dua kali.
Walaupun menurut saya surveillance sekarang itu lebih rendah kualitasnya dibanding dengan surveillance sebelumnya.
Jadi kalau artinya banyak kasus yang tidak terdeteksi lewat surveillance.
Jadi menurut saya satu-satunya untuk mendeteksi jumlah kasus di Indonesia adalah dengan survei antigen.
Menurut saya apakah itu pakai PCR.
Ataukah itu pakai tes antigen, silakan.
Tapi perlu disurvei untuk memastikan bahwa kasus COVID di Indonesia sudah sekecil itu begitu.
Jadi menurut saya kalau dihitung prevalensinya 327 per 270 itu kecil sekali, satu per 100 ribu kali ya, per juta begitu.
Jadi menurut saya itu sudah luar biasa kecilnya.
Tapi kan belum tentu di masyarakat segitu.
Berdasarkan hasil surveillance. Kalau
Kalau menurut saya dari pengalaman sebelumnya bahwa kasus COVID di Indonesia sebenarnya bisa berapa kali lipat.
Kalau sekarang dilaporkan 327 ya kemungkinan kalau 10 kali lipat saja 3.000.
Jadi kalau 20 kali lipat juga.
Jadi menurut saya itu pertanyaan yang mendasar buat angka-angka di Indonesia, buat indikator di Indonesia.
Jadi menurut saya kematian 17 itu terlalu tinggi begitu menurut saya.
Jadi menurut saya mana yang kita waspadai, apakah angka kesakitan yang salah, apakah angka kematian yang salah.
Jadi menurut saya harusnya.
Kita punya peta di mana ada varian Alpha, di mana ada varian Delta, di mana ada varian Omicron.
Karena kakak saya sebulan yang lalu baru meninggal karena varian Delta.
Jadi menurut saya luar biasa.
Jadi masih ada varian Delta di Depok.
Jadi menurut saya itu mengerikan kalau kita tidak punya peta itu.
Jadi ya kita belum terasa kalau belum mengalami kematian itu begitu.
Baik.
Saudaranya meninggal baru kita merasa ya itu penting.
Kemudian kalau ada pejabat meninggal baru itu penting.
Jadi jangan sampai seperti itu.
Jadi menurut saya ya berhati-hatilah ada penyakit COVID-19.
Dan bereaksi yang benar-benar hati-hati untuk menurunkan angka kesakitannya.
Surveillance kita benar-benar harus ditingkatkan.
Jadi jangan main-main dengan surveillance.
Karena surveillance itu adalah.
Epidemiologi. Kalau surveillance-nya salah ya semuanya akan salah.
Jadi tetap harus berhati-hati meskipun ada relaksasi ataupun pelonggaran dalam menggunakan masker.
Bu Nadia, terakhir singkat dari Anda.
Karena ini hari pertama kebijakan pelonggaran masker boleh dilakukan di ruang terbuka.
Mungkin banyak juga masyarakat yang masih bingung atau masih bertanya tanya begitu.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada masyarakat terkait dengan relaksasi ini, Bu Nadia?
Ya, jadi pemerintah sebenarnya sudah melakukan ya pelonggaran ya.
Karena kami memahami juga pembatasan yang sudah kita lakukan dalam 2 tahun ini.
Tetapi ingat bahwa pelonggaran ini tidak sepenuhnya dilakukan.
Jadi pelonggaran ini hanya terjadi pada kondisi-kondisi tertentu.
Yaitu pada tadi di udara terbuka yang dipastikan tidak ada kerumunan.
Dan tadi sesuai masukan Pak Miko ya, bahwa kalau social distancing tidak bisa dilakukan,
Sebaiknya, jadi himbauan kita tetap menggunakan masker.
Nah, sementara di ruang tertutup itu tetap wajib.
Dan untuk kelompok-kelompok lansia, anak-anak di bawah usia 6 tahun.
Kemudian yang punya comorbid ya, walaupun sudah mendapatkan vaksinasi.
Itu tetap kita himbau di ruang terbuka itu tetap menggunakan masker.
Jadi ini pesan kita.
Bahwa kita tidak lagi.
sebenarnya untuk di ruang tertutup itu tetap masih menjadi aturan yang kita terapkan untuk penggunaan masker
Oke, jangan sampai kemudian jadi euforia berlebihan, jadi tidak pakai masker di mana pun berada.
Padahal itu masih sangat penting untuk menggunakan masker.
Tapi di ruang terbuka itu ada pelonggaran.
Terima kasih Bu Nadia, Pak Miko.
Mudah mudahan diskusi ini bisa memberikan banyak masukan kepada masyarakat dan kepada semua pihak.
Dan tentu kita berharap transisi menuju ke era endemi ini bisa berjalan dengan baik.
Terima kasih banyak, selamat malam Bu Nadia, Pak Miko, sehat selalu.
Terima kasih. Selamat malam. Selamat malam, Pak Misno.